Tim gabungan independen pencari fakta tragedi Kanjuruhan disebut menemukan kejanggalan terkait rekaman CCTV di lobi utama Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Pada 1 Oktober 2022, 3 jam lebih durasi rekaman di Stadion Kanjuruhan diduga dihapus setelah tragedi terjadi.
Hilangnya rekaman ini membuat TGIPF sulit mendapatkan dan juga merangkum fakta yang terjadi di lapangan.
Kami ingatkan kembali kepada Anda, tragedi Kanjuruhan sudah disimpulkan oleh Komnas HAM dan TGIPF.
Ini terjadi setelah aparat menembakkan berulang kali gas air mata ke arah tribun penonton.
Ini menyebabkan penonton panik berlarian, sesak nafas, terinjak-injak.
Per hari ini jumlah yang meninggal dunia mencapai 133 orang.
Jika betul ada upaya menghilangkan jejak rekaman CCTV ini, bukankah ini bentuk obstruction of justice?
Kita bahas malam ini bersama para narasumber, ada Pak Yusuf Warsyim dari Kompolnas.
Selamat malam, Pak Yusuf.
Selamat malam, Putri.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Ada Pak Laude M. Syarif.
Anggota TGIPF tragedi Kanjuruhan.
Pak Laude, selamat malam.
Pak Laude, saya ke Anda terlebih dulu.
Pak Laude, persisnya temuannya seperti apa yang ditemukan oleh TGIPF berkaitan dengan dugaan rekaman CCTV yang hilang?
Ya, saya pikir perlu diluruskan ya, bukan penghapusan saya pikir.
Tapi ada sekitar 3 jam yang kami belum dapat.
Yang diberikan kepada kami itu adalah.
CCTV yang ada di setiap pintu, CCTV yang lain, tetapi ada sebagian yang belum diberikan.
Oleh karena itu kita minta.
Jadi jangan juga dibilang penghapusan.
Cuma yang sisanya yang sekitar 3 jam itu, kan kita tahu itu ada jadwal kan.
Mulai dari penonton masuk sampai.
Jadi yang belum diberikan itu adalah kejadian setelah terjadinya itu.
Dan khususnya yang bagian-bagian luar.
Seberapa krusial menurut Anda ini rekaman 3 jam setelah kejadian itu?
oh itu itu
Saya pikir sama nilainya kan, yang di dalam, yang sedang terjadi pada saat keluar.
Sehingga untuk mendapatkan gambaran yang jelas perlu kita lihat.
Karena saya pikir yang paling penting itu juga untuk melakukan peninjauan kembali.
Yang berhubungan dengan siapa yang merusak.
Fasilitas di luar, siapa yang bakar bakar mobil dan selebihnya.
Yang itu tidak kelihatan dari yang kami.
Itu saya yakin ada di bagian yang 3 jam itu karena keluar.
Karena tembakan gas air mata itu tidak saja dilakukan di dalam stadion.
Tapi juga banyak dilakukan di luar stadion.
Dan yang di luar stadion itu tidak tercapture banyak.
Pak Laude, saya ingin konfirmasi lagi.
Jadi potongan selama 3 jam yang mengarah ke lobi.
Yang menunjukkan aktivitas setelah penembakan gas air mata dan setelah peristiwa ini terjadi itu.
Bagaimana statusnya? Ini belum diterima TGIPF?
Apakah TGIPF sudah meminta sebelumnya atau bagaimana sekarang?
Ya, kita sudah meminta.
Tapi sampai dengan pelaporan kepada Presiden, sisa rekaman itu kami belum terima.
Tidak boleh diunduh.
Enggak, kan kita meminta kepada Polda Jawa Timur.
Jadi yang kami terima itu adalah yang diberikan kepada kami.
Yang kami minta khusus spesifik yang di pintu dan lain-lain.
Tetapi setelah kami hitung-hitung, ini kok ada.
Lumayan signifikan, sekitar 3 jam itu tidak ada.
Oleh karena itu makanya kita minta kembali dan saya pikir.
Mudah-mudahan sudah disiapin dan sudah dikirim di TGIPF.
Oke, dan itu akan direview kembali oleh TGIPF begitu ya Pak Laude ya?
Ya, insya Allah kami akan lihat.
Karena SK kami itu selama satu bulan.
Jadi masih baru. Oke.
Oke, baik. Saya ke Pak Yusuf.
Pak Yusuf, kalau misalnya sekarang ada kemudian muncul dugaan-dugaan ini ya Pak Yusuf ya.
Kira-kira menurut Anda apa yang saat ini sedang terjadi, Pak Yusuf?
Baik, terima kasih Putri dan CNN Indonesia.
Kami Kompolnas sampai saat ini terus memantau penanganan tragedi Kanjuruhan ini.
Baik itu dari aspek penanganan korban, termasuk juga yang paling penting adalah pengusutan.
Melalui penyidikan dalam peristiwa tersebut yang menimbulkan korban hingga 133.
Penyidik sendiri tentu telah menetapkan adanya tersangka.
Dalam perkembangan kita akan melihat dan memantau apakah ada akan penambahan tersangka lagi.
Nah, terkait dengan CCTV sendiri tentu itu menjadi bagian dari barang bukti yang telah disita oleh penyidik.
Nah, seandainya ini kita kan mengandai saja ada penghapusan, tentu itu akan menimbulkan pengaburan fakta-fakta.
Yang apabila dianalisis berdasarkan barang bukti CCTV.
Tapi tentu penyidikan yang dilakukan oleh penyidik.
Di dalam perkara ini kan tentu tidak hanya didasarkan barang bukti CCTV.
Tentu kan penyidik juga menggali keterangan dari saksi-saksi.
Kami sendiri kan sejak awal telah mendorong agar pengusutan kasus ini dilakukan secara komprehensif.
Semua pihak memiliki tanggung jawab itu dimintai pertanggungjawabannya berdasarkan peran masing-masing.
Dari 6 tersangka yang sudah ditetapkan oleh penyidik itu sudah terlihat komprehensif.
Pihak-pihaknya. Nah, tentu ini terus kita monitor, Pak. Kami sendiri masih terus berkoordinasi.
Terkait dengan CCTV, kami sendiri juga sudah melihat rekamannya saat berada di Jawa Timur.
Melalui Propam Polda Jawa Timur kami lihat.
Nah, tentu apa yang dimaksud oleh TGPF tentu itu perlu dikoordinasikan dengan penyidik.
Kami kira penyidik kooperatif lah tentunya.
Hanya kami belum bisa pastikan yang dimaksud belum lengkap yang 3 jam itu.
Tentu kami akan monitor kembali melalui Propam Polda Jatim sebenarnya apa yang dimaksud 3 jam itu.
Pak Yusuf, Pak Yusuf itu bukan harusnya gampang dipahami.
Itu kan tinggal baca laporannya.
Dan kita juga sudah menyurat kepada Polda seperti itu.
Saya pikir Kompolnas harusnya proaktif kali kalau untuk hal yang seperti itu.
Masa kita lebih banyak mendapatkan informasi dari yang lain dibanding dari Kompolnas?
Baik, kami sendiri terus mengumpulkan informasi.
Hari ini saya baru bertemu dengan Aremania juga mengumpulkan informasi.
Karena pengumpulan informasi yang kami kumpulkan itu juga menjadi masukan untuk kepada Polri.
Termasuk laporan dari hasil TGPF juga kami sudah membacanya.
Dan ini juga kami sudah koordinasikan dengan pihak penyidik.
Ada hal-hal yang penting untuk didalami.
Termasuk keterangan Pak Heru yang general koordinator itu kan perlu juga didalami oleh penyidik.
Kami kira itu peran kami sebagai pengawas fungsional Kompolnas.
Kami melakukan pemantauan dan penilaian.
Tentu kami tentu harus membatasi diri untuk tidak masuk ke satu perbuatan yang bisa mempengaruhi penyidik atau dalam kategori mengintervensi.
Itu yang kami batasi.
Oke, Pak Laude, selama ini sebenarnya karena tadi Pak Yusuf mengutip kata soal koordinasi dan lain sebagainya.
Dan mempertanyakan CCTV yang 3 jam itu.
Sebenarnya koordinasinya sejauh ini antara TGIPF dan Polda Jawa Timur seperti apa, Pak Laude?
Ya, baik sekali sebenarnya dari awal kita.
Kebetulan saya bukan tim Jawa Timur ya.
Pergi Jawa Timur itu saya di Jakarta fokusnya.
Tetapi selama itu kita sangat baik.
Bahkan kita bertemu dengan Kapolda.
Kita bertemu dengan.
kita bertemu dengan brie
Kita bersama dengan Brimob.
Semuanya dan seperti itu.
Jadi kami mengetahui CCTV yang kurang durasinya itu pada saat kami menelisik semua CCTV yang rekaman dari awal sampai akhir.
Tetapi oleh karena itu kami meminta untuk dikirimkan kembali yang sisanya yang sekitar 3 jam itu.
Dan itu kita masukkan dalam laporan.
Karena kami ini kan tim gabungan independen pencari fakta.
Jadi fakta-fakta itulah yang kami masukkan di dalam temuan.
Yang kedua, kami meminta pihak-pihak yang lain juga untuk memberikan.
Jadi bukan cuma CCTV.
Korban yang paling banyak PT LIB, PSSI.
Termasuk kami
Diskusi dengan Kompolnas yang pergi ke Jawa Timur waktu itu.
Dan pada waktu itu juga mereka Kompolnas memberitahu kepada kami bahwa ada rekaman yang mereka ambil ketika mereka mewawancarai Kapolres.
Pak Laude, ini ada informasi.
Pak Yusuf bisa menjelaskan tentang rekaman itu.
Oke, Pak Yusuf, silakan.
Anda sudah melihat atau sudah mengerti kira-kira apa yang dimaksud dengan rekaman yang 3 jam ini?
3 jam, bukan Bukan rekaman itu, rekaman dari Kapolres.
Rekaman pengarahan, termasuk rekaman menjelaskan apakah Pak Kapolres ada memerintahkan untuk menggunakan gas air mata.
Yang dimaksud Pak Laode itu ya ada itu.
Itu karena sudah dijelaskan oleh tim kami.
Kami sendiri juga ada dua tim.
Kemarin kami baru kembali dari apa namanya.
Karena ada panggilan Pak Presiden untuk ke istana.
Dalam waktu dekat ini kami masih akan kembali ke Polda Jatim untuk melakukan pemantauan dalam perkembangan penyidikan terakhir seperti apa.
Proses penegakan disiplin dan sidang kode etik profesinya seperti apa.
Itu terus kami pantau.
Hanya yang terkait dengan 3 jam ini sebenarnya substansinya dari salah satu anggota TGIPF itu sudah disampaikan.
Dan materinya apa yang dimaksud.
Yang diduga itu belum lengkap itu sudah kami sampaikan ke penyidik.
Terkait dengan apa sesungguhnya materi yang dimaksud belum lengkap 3 jam itu, Putri.
Tentu ini tidak bisa kami sampaikan karena itu terkait dengan materi penyidikan.
Makanya kami tetap mendorong pengusutannya dilakukan secara komprehensif.
Pihak-pihak mana pun kalau memang ada pengembangan, masih ada oknum anggota yang perlu dimintain pertanggungjawaban, ya tentu itu tetap terbuka.
Tapi kan kita tidak bisa memplot harus sekian tersangkanya.
Terus kita dorong dilakukan secara komprehensif, profesional, prosedural, dan proporsional.
Agar apa yang diharapkan oleh publik itu terjawab dan terpenuhi.
Pak Laude dan Pak Yusuf, ini yang terbaru muncul juga di cnnindonesia.com.
Ada pernyataan dari Kontras dan pendamping hukum tim gabungan Aremania yang menyebut bahwa ada korban atau orang tua korban tragedi Kanjuruhan.
Yang ketika meminta melakukan otopsi diduga diintimidasi.
Nanti kita bahas itu setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih membahas dengan dua orang narasumber.
Yaitu Pak Yusuf Warsyim dari Kompolnas dan juga Pak Laode M. Syarif.
Anggota TGUPF Tragedi Kanjuruhan terkait beberapa temuan yang dimunculkan.
Yang disebut dalam kesimpulan TGIPF setelah 2 pekan melakukan pemeriksaan setelah tragedi tanggal 1 Oktober.
Yang terbaru yang hari ini juga muncul artikelnya di cnnindonesia.com adalah ada dugaan intimidasi terhadap orang tua korban.
Yang hendak melakukan otopsi terhadap dua anaknya.
Apakah Anda mendengar juga informasi-informasi seperti ini?
Jadi sebenarnya permintaan otopsi itu awalnya dari tim kami, TGIPF.
Karena kita ingin memastikan sebenarnya penyebab dari meninggalnya korban yang 100.
Dan hari ini kita bertambah satu orang lagi.
Itu menjadi 133 orang.
Itu sehingga agar TGIPF itu betul-betul firm untuk menyampaikan bahwa penyebab kematiannya adalah 1, 2, 3 seperti itu.
Akhirnya kita mewawancarai dokter dan kita mewawancarai rumah sakit yang menampung para korban itu.
Dan akhirnya kami mendapatkan bahwa.
Ya, beberapa faktor.
Satu yang diakibatkan oleh penembakan gas air mata.
Sehingga banyak yang sesak nafas dan matanya iritasi berat.
Setelah itu melarikan diri dan akhirnya terinjak-injak, saling berebut keluar.
Sehingga kombinasi dari semua itu.
Tetapi untuk mendapatkan keterangan yang lebih lengkap.
Tulang dadanya rusak atau terinjak.
Atau ketika dia menghirup itu jenis bahan kimia yang ada di dalam.
Itu organnya seperti apa itu belum.
Dan kami bersyukur waktu itu bahwa ada keluarga yang berkenan untuk setelah ditemuin, berkenan untuk diotopsi.
Kami mendengar bahwa.
Kembali tidak berkenan.
Katanya banyak didatangin oleh pihak-pihak lain.
Saya kurang tahu persis siapa pihak-pihak lain itu.
Sehingga mereka ketakutan.
Dan terus terang.
Keterangan dari dokter pun itu belum ditandatangan.
Karena sebagian dokter, dan itu juga saya sesalkan.
Itu tidak mau bertanda tangan karena takut dipanggil menjadi saksi.
Menurut saya itu unacceptable juga.
Oleh karena itu saya pikir mungkin sudah sebaiknya.
Ini pekerjaan lagi dan Pak Yusuf dan teman-teman di Kompolnas untuk memantau perkembangan hal ini dari hari ke hari.
Namun demikian, saya terus terang menaruh harapan besar dan sangat menghargai Kepolisian Republik Indonesia yang telah menetapkan beberapa tersangka.
Dan saya yakin mereka sekarang melakukan investigasi-investigasi dan.
Kami dari awal melihat bahwa.
PSSI itu harus bertanggung jawab.
Karena suka dan tidak suka ini adalah acaranya PSSI.
Ini adalah kegiatannya PSSI.
Oleh karena itu, baik secara moral maupun secara hukum PSSI harus bertanggung jawab.
Dan oleh karena itu saya sangat menghargai ketika melihat penyidik kepolisian akan memeriksa pihak-pihak yang ada di.

eee.
Saya ke Pak Yusuf Kompolnas.
Pak Yusuf berkaitan dengan dugaan intimidasi ini.
Kabit Humas Polda Jatim mengatakan tidak ada intimidasi.
Katanya yang ada petugas datang.
Tapi kemudian kita lihat sekarang kondisinya.
Korban, kemudian didatangi beberapa polisi yang dikatakan bagian dari pengusutan.
Tapi kemudian juga didikte, diminta untuk tidak melanjutkan permintaan.

Gestur-gestur seperti ini.
Tentunya amat disayangkan.

Dan tadi juga Pak Laude mengatakan ada beberapa dokter yang enggak menandatangani karena takut kemudian dipanggil menjadi saksi.
Anda, bagaimana Kompolnas ini kemudian bisa betul-betul membantu supaya gestur-gestur seperti ini tidak muncul lagi?
Jadi kami terus memonitor salah satu hal yang kami pantau terkait dengan korban.
Oleh karena itu, kami terus mengumpulkan data dari berbagai macam.

mgusina a diberlandai dengan corba yg belum diberartetakan mama fransah ini crazy
Masyarakat menyampaikan kepada kami bahwa ada korban yang itu takut untuk berobat. Nah,
Mendatangi rumah sakit atas luka-lukanya itu mendapatkan informasi takut. Nah,
Hanya kami belum bisa bertemu.
Masih enggan korban yang dimaksud itu untuk bisa bertemu.
Apa yang menyebabkan takut?
Apakah ada intimidasi atau tidak.
Tapi keterangan dokter yang menerima pasien terkait dengan korban luka tragedi Kanjuruhan itu menyampaikan ada rasa takut.
Cuman kan namanya orang sakit tentu tidak bisa dipaksa-paksa.
Yang penting kan yang bersangkutan sehat dulu.
Nah, ini kami pantau terus, Putri.
Mudah-mudahan yang pasien ini bisa cepat sehat sehingga kami bisa bertemu.
Sehingga juga kami bisa mengumpulkan informasi apakah benar ada intimidasi.
Terkait dengan otopsi sendiri memang kami terus.
Memantau pada saat muncul adanya keinginan untuk dilakukan otopsi dari salah satu tersangka.
Kami dalami, kami kumpulkan informasi dari korban.
Apakah karena jangan sampai ini menjadi penghambat untuk penyidikan.
Nanti kalau itu berkasnya dilimpahkan ke JPU.
JPU minta semua diotopsi, ini menjadi hambatan.
Kalau itu tidak bisa dilaksanakan.
Tentu yang penting kan ini terus dilakukan secara komprehensif.
Korban-korban yang belum terdata ini dilakukan.
Nah, kalau memang ada hal-hal yang masyarakat merasa diintimidasi.
Kompolnas berwenang menerima saran dan keluhan masyarakat.
Barangkali bisa disampaikan kepada Kompolnas.
Sehingga nanti kita akan teruskan, kita akan koordinasikan kepada pihak Polri.
Kalau memang ada pihak-pihak.
Tentu harapannya tentu pihak-pihak yang mengintimidasi itu harapannya bukan aparat.
Tapi ada pihak-pihak lain yang sengaja ingin menghambat pengusutan kasus ini.
Pak Yusuf, sebenarnya sejak awal tragedi ini muncul,
Diinvestigasi oleh TGIPF.
Kemudian muncul ada beberapa.
Polisi kan betul-betul disorot ya, Pak Yusuf. Anda Kompolnas juga pasti betul-betul paham.
Dan mengawal betul ini dari awal.
Kemudian ada beberapa narasi sebenarnya yang muncul.
Dan dimunculkan oleh polisi.
Mulai soal gas air mata dalam tingkatan tertinggi pun tidak ada yang mematikan misalnya.
Hal-hal seperti itu tuh menurut Anda sendiri.
Apakah ucapan atau narasi atau gestur sekali lagi.
Itu memang masih terukur dan masih bisa ditunjukkan atau pantas dalam kondisi seperti ini.
Dalam kondisi kita semua masih mencari kebenaran, kita semua masih mencari fakta.
Ya, kami sendiri kan Kompolnas kepentingannya kan mendorong kinerja kepolisian.
Termasuk hasil TGIPF ini kan tentu sudah tersampaikan ke pihak Polri.
Kami juga memantau ada beberapa hal yang perlu ditindaklanjuti.
Langsung direspon misalnya soal gas air mata itu ke depan tidak ada lagi.
Nah, itu kan karena sudah ada tersangkanya.
Nah, soal yang dimaksud kedaluarsa atau tidak tentu ahli yang sudah menjelaskan juga sudah disampaikan oleh pihak Polri.
Hanya ke depan tentu terkait dengan logistik apa pun tentu kita tidak menginginkan ada yang kadaluarsa.
Semuanya harus benar-benar safety, terjamin masa keberlakuannya, tentu itu yang kita harapkan.
Ke depan ini tidak lagi.
Di dalam pengadaan barang, dalam logistik itu yang kadaluarsa.
Untuk itu kita tidak menginginkan lagi dan ini satu hal yang perlu diperbaiki.
Soal bagaimana kadaluarsa dampaknya tentu ahli itu sudah menjelaskan.
Dan di antaranya dari pihak Polri sudah menjelaskan ahli-ahli bagaimana menjelaskan tentang soal kadaluarsa.
Hanya kepentingan Kompolnas, karena kita memantau kinerjanya, maka ke depan yang kadaluarsa ini itu jangan sampai ada lagi.
Harus dipantau, harus diawasi.
Pengadaan-pengadaan barang itu yang ditemukan sudah ada logistik, sudah ada yang kadaluarsa, nanti tentu harus di reject.
Itu aja ke depan, Pak, yang perlu diperbaiki.
Oke, Pak Laude, saat ini kemudian proses apa yang masih dan akan dilakukan oleh TGIPF, Pak Laude?
Ya, ada beberapa sekarang ada tim TGIPF yang mendampingi Polri untuk melakukan rekonstruksi ulang.
Siapa yang menembak, dia tembak dari mana, berapa kali tembakan, yang jelas bukan 9 kali.
Itu beberapa puluhan kali dan saya pikir.
Lebih dari itu, lebih dari 9 ya Pak Laude ya?
Ya, banyak banget.
Jadi itu kami hitung semuanya dan saya pikir dulu ada yang diberitakan oleh Washington Post itu jauh lebih banyak dari yang diberitakan oleh Washington Post.
Jadi pada saat yang sama juga kita selalu berharap bahwa.
Korban 700 lebih orang, yang meninggal 133.
Jadi jangan ditambah-tambah lagi kesusahan orang-orang ini.
Dengan ketakutan-ketakutan yang tidak perlu.
Banyak sekali sekarang yang matanya pun masih merah.

Sehingga kita juga belum tahu.
Apakah mereka akan sembuh total atau tidak.
Yang jelas bagi yang patah rusuk, yang patah yang banyak, pasti hidupnya tidak akan sama lagi.
Oleh karena itu kita minta semua pihak, baik itu pemerintah, aparat penegak hukum, PSSI.
Itu menunjukkan.
Niat baik.
Saya sangat menghargai niat baik dari kepolisian yang telah menetapkan.
Dan melanjutkan beberapa investigasi penyidikan.
Dan tentunya kita juga berharap bahwa kabar-kabar miring yang sampai ke telinga Komnas HAM.
Yang sampai ke telinga korban, yang sampai ke telinga TGIPF dan pemerintah.
Bahwa ada rasa ketakutan.
Lo kebayang, sudah keluarga meninggal.
Masih pula diselimuti oleh ketakutan-ketakutan yang tidak perlu.
Mana adilnya kalau seperti itu?
Jadi saya pikir kita harus berempati.
Karena ini adalah tragedi.
Jadi ini betul-betul sesuatu yang serius, yang serius.
Karena itu juga saya juga berharap bahwa.
Kompolnas sebagai pengawas eksternal dari pihak kepolisian juga meningkatkan upaya-upaya untuk.
Agar masyarakat itu juga menjadi terlindungi.
Khususnya para korban ini.
Termasuk para profesional, para dokter.
Jangan takut untuk bersaksi seperti itu.
Pak Laude M. Syarif, anggota TGIPF Tragedi Kanjuruhan.
Pak Laude, terima kasih banyak atas waktu Anda malam hari ini.
Pak Yusuf Warsyim dari Kompolnas.
Terima kasih banyak atas malam ini.
Kami dukung terus upaya Anda untuk mengawal betul-betul kinerja kepolisian.
Terima kasih Bapak-bapak, selamat malam.
terima kasih putri
Terima kasih Pak.
Salam sehat semuanya.
Ya, Pak Yusuf.
terima kasih pak teman teman
Tetap semangat.